Hari ini pesaing Indonesia di Grup B Piala AFF 2018 akan melakukan pertandingan.
Hasil dari pertandingan ini tentu akan mempengaruhi masa depan skuad Garuda di AFF 2019.
Lantas bagaimana peluang Indonesia untuk bisa lolos dari babak penyisihan grup? Berikut ulasannya.
Skuad Garuda tengah dalam posisi di ujung tanduk pada turnamen sepak bola ASEAN AFF 2018.
Pasca kekalahan 4-2 yang ditelan Hansa Muyama dan kolega dari Thailand pada 17 November lalu.
Peluang skuad asuhan Bima Sakti ini akan bergantung pada hasil pertandingan tim lain.
Indonesia kini tengah berada di posisi keempat.
Klasemen Grup B dengan perolehan 3 poin dari 3 pertandingan.
Poin yang sama juga didapat Singapura.
Jumlah selisih gol Indonesia pun tak bisa dibilang baik dengan torehan minus 1 gol.
Satu-satunya laga sisa yang dimiliki Timnas Indonesia akan dilaksanakan pada Minggu 25 November 2018 kontra Filipina.
Bertindak sebagai tuan rumah, laga kontra Younghusband bersaudara.
Akan menjadi laga hidup mati bagi timnas Indonesia.
Indonesia wajib menang jika ingin tetap menghidupkan peluang melaju ke semifinal.
Namun menang saja tak menjamin untuk lolos ke empat besar.
Evan Dimas dan kolega harus menang besar dan berharap tim-tim di atas mereka menelan kekalahan di dua pertandingan terakhir.